CNN Indonesia Breaking News.
Kita akan mencoba ini melihat peristiwa ini dari perspektif.
Seorang ahli pesawat terbang, seorang praktisi penerbangan.
Yang juga merupakan mantan Dirjen Perhubungan Udara.
Maksud kami sudah ada Bapak Agus Santoso yang menemani saya pada malam hari ini.
Terima kasih Pak Agus sudah datang ke CNN Indonesia.
Saya mau minta perspektif Anda tentang peristiwa ini.
Pak, sebagai seorang tidak hanya engineer, tidak hanya seorang ahli pesawat terbang.
Mantan juga praktisi penerbangan, mantan Dirjen Perhubungan Udara.
Melihat peristiwa ini dari kacamata seorang Agus Santoso.

Passenger mortality yang disebabkan oleh kecelakaan penerbangan. Nah, hal ini juga diakui juga oleh EU di sampai pertengahan 2018. Tapi kembali lagi bahwa keselamatan penerbangan ini perlu kita kawal dari detik ke detik. Jadi konsistensi maupun regularity ini perlu kita jaga karena dengan kelengahan sedikit saja bisa terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Nah, kembali lagi ini polemik penyebab kecelakaan yang selama 2 hari ini menjadi polemik ini, tentunya jawaban yang pastinya itu nanti akan kita dapatkan setelah black box ini ditemukan. Nah, sebelum ditemukan tentunya ada beberapa teori-teori, asumsi-asumsi ini yang menjadi polemik pembicaraan yang panjang lebar ini. Apalagi setelah fakta demi fakta, kemudian analisa demi analisa juga sudah terungkap satu dan lain hal gitu, Pak Agus. Gimana perspektif Anda, Pak? Apa yang sebenarnya kalau dalam pengamatan Anda, apa sih yang sebenarnya terjadi, Pak, sebenarnya? Begini, karena ya, kompetensi daripada masing-masing
Personel. Kita mempunyai lembaga, yaitu lembaga yang namanya regulator. Regulator itu di Kementerian Perhubungan, ada yang namanya operator, di antaranya operator pesawat seperti Lion dan sebagainya, dan juga ada yang namanya asosiasi maupun masyarakat. Nah, tentunya dalam
Jam pertama ini harus dicek, kemudian yang kedua ini adalah periodically selama berapa bulan, 5 bulan dan sebagainya.
Ini kan selalu dicek.
Nah, ini adalah pesawat dengan teknologi modern.
Tentunya semakin teknologi modern itu semakin banyak hal-hal yang terkait dengan teknologi.
Nah, teknologi itu tentunya memerlukan suatu adaptasi.
Di dalam menerbangkan pesawat itu ada yang komponen yang namanya apa namanya human atau man.
Ada juga yang namanya apa namanya bridging antara man machine interface.
Apa itu, Pak?
Man machine interface itu bahwa kesenyawaan ya antara teknologi baru tadi dengan yang menggunakannya.
Harus nyambung dan.
Harus nyambung, harus menjiwai dan sebagainya.
Ini dengan adanya pesawat terbang yang model baru.
Ini tentunya sudah diadakan training training yang signifikan.
Nah, sebetulnya step-step ini telah semuanya telah dilaksanakan sehingga kenapa pesawat tersebut dirilis dan dikemudikan oleh pilot yang memang mendapatkan rating tipe jenis pesawat tersebut.
Tapi ini pertanyaan publik yang sangat simpel nih Pak Agus.
Mungkin Anda bisa jelaskan secara lebih expert dengan bahasa yang lebih awam gitu Pak Agus.
Bagaimana bisa pesawat yang relatif baru pertama.
Yang kedua dengan instrumen.
Teknologi yang super canggih yang kemudian pasti dengan apa namanya teknologi yang bisa mengantisipasi berbagai hal-hal yang kemungkinan terburuk itu, Pak.
Kemudian bisa mendapatkan tragedi seperti ini?
Begini, sebetulnya di dalam teknologi pesawat terbang.
Ini dulunya kita menerbangkan pesawat itu dengan cara apa namanya mekanik seperti biasa. Seperti biasa.
Jadi menggerakkan apa namanya flight control itu dengan mekanik.
Seperti menggerakkan apa namanya flap.
Kemudian menggerakkan aileron dan juga radar dan sebagainya, itu dulunya menggunakan yang namanya mechanical.
Tetapi belakangan belakangan ini teknologi sudah baru.
Semuanya itu bisa dikontrol dengan computerized.
Manakala mode yang dipakai itu manual maupun computerized.
Ini tentunya ada istilahnya ada mode-nya.
Dan juga ada semacam switchingnya.
Nah, kembali lagi.
Apa namanya ke familiarisasi ini yang diperlukan manakala seseorang mengendalikan pesawat tipe baru.
Persenyawaan itu tadi yang Pak Agus katakan ya.
Itu seperti itu.
Tapi sebetulnya the cause of accident sendiri kan kita nggak tahu.
Ada yang menyampaikan bahwa pada waktu RTB.
Permintaan RTB itu ada sebelumnya ada permasalahan mengenai.
Ada juga yang puisan.
Tulisannya apa nama trust daripada engine-nya kurang dan sebagainya.
Nah, ada yang juga nggak terkontrol.
Nanti kita baca satu persatu nih Pak.
Kan dalam keadaan yang uncertainty ya.
Ini semua memang semuanya kita dalam stage menunggu saat ini.
Pertanyaan yang logika lagi Pak sekarang publik.
Dengan instrumen yang super canggih seperti itu.

Antisipasi kemungkinan kemungkinan terburuk yang tadi Bapak Pak Agus katakan itu tidak bisa di cover oleh teknologi.
Computerized machine dengan kecanggihan teknologi itu, Pak?
Kembali lagi, kalau dari dulu perkembangan apa namanya teknologi.
Jadi semuanya ini di counter dengan apa namanya avionik dan computerized ini.
Nah, inilah yang beberapa model telah dikembangkan oleh manusia.
Dulu mulai dari pilot otomatis dan sebagainya.
Ini ada suatu.
Apa namanya, teknologi yang bisa mengcover melebihi respon daripada manusia.
Apa Pak kelebihan pesawat ini secara safety ya Pak dari pesawat-pesawat generasi sebelumnya?
Pesawat ini sebetulnya pengembangan baru.
Daripada kerjasama antara Safran dengan JE ya.
Dari Eropa dan Amerika.
Ini dikembangkan dengan teknologi efisiensi daripada bahan bakar.
Terus kemudian apa namanya?
Ada juga modifikasi dari wingnya untuk meminimizing daripada dragnya dan sebagainya.
Drag ini adalah kalau kita terbang ini ada namanya gesekan angin ya.
gesekan angin yang berapa
Itu berkaitan dengan safety atau bahan bakar, Pak?
Ini berkaitan dengan easy to fly.
Jadi apa namanya, dengan efisiensi. Efisiensi.
Semuanya dikembangkan berdasarkan teknologi efisiensi.
Tentunya kalau dari recovery apa namanya penyebab kecelakaan.
Tentunya ini semua digitalisasi semua jadi.
Dalam bentuk kontrol informatika.
Baik, ini kita coba, ini ada beberapa spekulasi Pak.
Terutama kita ambil saja dari pernyataan resmi dari KNKT atau dari Airnav, Pak.
Tentang tragedi ini.
Mungkin bisa ditampilkan bagaimana Wakil Ketua KNKT sempat mengungkapkan adanya permasalahan mengenai flight control dari pesawat ini.
Mungkin Pak Agus juga bisa mengulas.
Kita buka yuk bagaimana cuplikan quote-nya dari Wakil Ketua KNKT terkait dengan flight control.
Oke, di belakang kita Pak Agus, ini saya bacakan verbatimnya Pak ya.
Ini kami ambil dari detik.com.
Pada jam 6.22 waktu Indonesia Barat, pilot menghubungi Jakarta Control dan menyampaikan permasalahan ada flight control.
Permasalahan flight control saat terbang di ketinggian 1.700 feet dan meminta naik ke ketinggian 5.000 feet.
Jakarta Control kemudian mengizinkan pesawat naik ke 5.000 feet.
Di sini yang di garis tengahi atau di garis bold ini ada permasalahan flight control.
Perspektif Anda seberapa krusial, Pak, permasalahan flight control ini kemudian dan kausalitasnya pilot meminta naik ketinggian dari 1.700.
flight control itu adalah biasa juga disebutkan service control
Itu adalah biasa.
karena dia itu bisa menggunakan flight control
Karena dia itu apa namanya?
bisa mengemudikan pesawat terbang.
Mulai dari menjulurkan flap.
Jadi itu yang membuat pesawat itu terangkat ke atas.
Seberapa krusial Pak flight control ini dalam kalau misalnya.
Itu sangat krusial karena apa?
Karena flight control itu yang memandu atau mengemudikan pesawat.
Pesawat kalau misalnya mau mendarat kan belok dulu ke kiri dan sebagainya.
Nah, flight control itu belok dengan memakai radar dan biasanya kombinasi dengan aileron dan sebagainya.
Kalau flight control ini terganggu.
Tentunya si pilot tidak bisa mengemudikan si pesawat dengan normal.
Oke, kemudian kenapa? Dia tidak bisa belok.
Kemudian kenapa, Pak?
Flight control bermasalah, pilot request dari 1.700 naik ke 5.000 feet.
Nah, tentunya kalau flight control apalagi ini ketinggiannya tidak begitu jauh dari ground.
Nah, kalau ada hal-hal yang tidak bisa dikemudikan, orang orang kan lebih mudah mengemudikan si pesawat dari ketinggian.
Karena kalau dekat dengan tanah begitu ada fail dia nggak bisa belok.
Dia nggak bisa bermanuver dan sebagainya, dia langsung bisa menyentuh dengan tanah dalam waktu yang singkat.
Kalau dia di ketinggian di atas, tentunya dia untuk kondisi-kondisi misalkan stall, dia bisa recovery dan sebagainya.
Kalau makin ke atas dia mempunyai space yang lebih leluasa untuk bermanuver.
Oke, jadi ini krusial sekali Pak ya, flight control Pak.
Krusial sekali untuk penerbangan yang namanya flight control itu.
Pertanyaan publik lagi nih Pak, kalau memang permasalahannya kita belum tahu ini lagi-lagi hasil investigasi KNKT.

Ada satu hipotesa atau satu masalah flight control gitu, Pak.
Ini kan baru diketahui atau baru quote unquote baru dirasakan oleh pilot ketika sudah airborne ya Pak, sudah terbang.
Apakah memang permasalahan flight control ini tidak bisa diantisipasi di ground, Pak?
Sebelum pesawat itu terbang, atau luput antisipasi, atau memang tidak bisa diantisipasi, atau tiba-tiba muncul saja di atas?
Dari tiga asumsi itu gimana Pak?
Begini, manakala pesawat tersebut.
Diizinkan oleh terbang oleh yang salah satu anggotanya dari airline itu namanya Designated Airworthiness Representative.
Dia dirilis terbang oleh personel yang bersangkutan dan sebelum terbang pilot itu selalu mengecek.
Dan ngeceknya itu tidak hanya dengan tangan dan sebagainya, tangan, mulut dan sebagainya, semuanya di cross.
Jadi mata, mulut, dan apa namanya action daripada pilot tadi semuanya dicek.
Tombol-tombol yang jadi prinsipal tombol tadi berjalan dengan seksama.
Kalau kita naik pesawat terbang biasanya sebelum kita bergerak naik ke atas kan pilot biasanya mengepak-ngepakkan apa namanya track ya, flapnya.
Flapnya kemudian ruddernya digoyang-goyangkan, rudder.
Untuk ngecek semua itu berfungsi gitu Pak.
Ya, semua berfungsi.
Termasuk flight control juga dicek ya pak?
Flight control yang untuk
Apa namanya, mengemudikan si pesawat tadi tersebut.
Nah, tentunya sebelum dia itu berani take off, semuanya sudah dicek seperti itu.
Berarti hampir dipastikan ketika check before take off semua terutama instrumen flight control yang tadi kata Pak Agus maha penting itu pasti akan berfungsi.
Harus berfungsi normal. Kalau enggak, salah satu pun pilot tidak akan berani menerbang.
Pasti itu Pak ya.
Itu logika sederhananya seperti itu.
Ya, betul sekali.
Apa Pak, ketika flight control menjadi masalah ketika sudah airborne, apa yang terjadi?
Apa sih yang bisa Anda bayangkan kepada kita gitu, Pak?
Apa penyebab penyebab flight control tiba tiba bisa bermasalah di saat airborne?
Gini, ini kan pesawat dengan command computerized ya.
Tentunya ada sebelumnya itu juga selain ini juga ada yang menyatakan bahwa unsynchronize antara apa namanya.
Ketinggian, ya, ketinggian yang real.
Dengan ketinggian yang ada di situ.
Ini semuanya apa namanya penyebabnya kita nggak ketahui, tapi faktanya seperti itu.
Apakah asinkronasi itu juga bekas peninggalan apa yang kemudian menjadi tertera dalam maintenance book ketika pesawat dari Denpasar menuju Jakarta?
Nanti kita akan tampilkan juga ya logbook atau maintenance book dari Denpasar yang nanti kita akan analisa juga.
Ya, nanti kita pelajari bersama-sama.
Dilanjutkan dulu ya masalah.
Masalah. Oke, ketika.
Kenapa masalahnya muncul ketika airborne, Pak?
Kenapa permasalahan muncul ketika airborne?
Pada waktu di ground kan semuanya sudah dicek.
Pasti bagus ya.
Begitu take off dan sebagainya.
Nah, banyak kita temui bahwa pesawat tersebut manakala dia itu nggak normal, dia minta RTB.
Nah, RTB ini salah satunya yang ditemukan adalah ketidaknormalan.
Kalau yang disampaikan oleh KNKT seperti ini, nah tentunya ketidaknormalan manakala dia mengemudikan pesawat ini.
Jadi karena penyebab apa kan kita belum tahu.
Black box belum kita temukan.
Makanya dengan kondisi yang tidak normal ini mereka minta untuk RTB.
Cuman pada waktu RTB dia kan RTB pada menit ketiga.
Nah, antara menit ketiga sampai menit ke-13 ini cukup panjang.
Nah, RTB yang dia mintakan kan tidak dilaksanakan.
Ini semua masih blank semua.
Masih spekulasi semua.
Penyebabnya apa kan kita belum tahu.
Mari kita tunggu setelah tentunya kita temukan daripada black box.
Kalau penyakit itu kenapa serangan jantungnya itu tiba-tiba ini pesawat baru, Pak.
Pesawat yang super canggih tadi kata Bapak, computerized, safety-nya luar biasa canggih.
Kenapa ada serangan jantung di tengah-tengah proses?
Nah, ini kembali lagi kita dari.
Memungkinkan nggak secara technically?
Ya, semua barang produksi manusia kan possible aja.
Rusaknya di mana kan kita nggak tahu.
Yang penting itu faktanya dan ini kita sedang mempelajari bersama-sama.
Satu lagi Pak, pertanyaan yang tadi saya ungkapkan.
Tadi Bapak mengatakan selain masalah flight control ada juga masalah perbedaan ketinggian.
Apakah boleh kita tampilkan nggak hasil maintenance book, catatan maintenance book?
Dari Denpasar menuju Jakarta yang.
Nah ini dia di belakang kita nih Pak Agus.
Ini kita dapat juga dari berbagai media.
Kami dapat dari Detikcom.
Ini adalah salinan salah satu halaman dari maintenance book, Pak.
Ketika pesawat dari Denpasar menuju Jakarta.
Masalah apa yang Anda baca di sini, Pak Agus?
Ya, nah di sini apa namanya ketidakcocokan ya.
Ketidakcocokan antara apa namanya?
Altitude yang sebenarnya dengan altitude yang terbaca di dalam itu.
Tapi actionnya kan biasanya ada di situ.
Ya, kita belum tahu dan.
ini masih dalam spekulasi
Ini masih dalam spekulasi.
Dan ini belum dirilis resmi.
Jadi kita nggak bisa komen.
Tapi kalau kita bahas ini kan sudah menyebar di media massa, Pak.
Tapi seberapa krusial, Pak?
Kalau tadi Bapak katakan flight control problem itu luar biasa krusial.
Bagaimana dengan ini, Pak?
Biasanya kalau apa namanya pesawat terbang itu dia ada namanya pitot.
Pitot itu indikator daripada dia itu memasukkan apa namanya udara.
Jadi dari situ.
Dia bisa mengukur speed ataupun kecepatan.
Nah, kalau kecepatan ini ukurannya apakah pesawat itu kecepatannya berapa?
Berapa yang ada di display ini.
Tentunya dari sensor yang sensitif ini yang membaca bahwa kamu pesawat sudah tinggian sini.
Pesawat itu kan terangkat itu dengan speed yang tertentu.
Nah, kalau speednya itu ternyata tidak apa namanya tidak membaca sesuatu yang tidak real apa adanya.
Jadi dikiranya cepat, nggak tahunya dia pelan.
Kalau pelan dia akan melewati namanya stalling speed tadi.
Nah, dengan stalling speed dia pesawat akan di bawah stall speed tadi, pesawat akan bisa drop jatuh ke bawah.
itu bisa krusial juga berarti pak ya sebenarnya
Persil juga.
Itu krusial juga.
Jadi ini kan masih.
Spekulasi lagi-lagi.
Ini seperti ini.
Jadi apa namanya, kecocokan antara real speednya dengan ada di display.
Saya mau tanya ke Pak Agus.
Lagi-lagi Pak, saya mau non sewu, saya mau tanya banyak sekali hal-hal teknis supaya masyarakat, ini kan hal yang beredar di masyarakat perlu diluruskan gitu Pak.
Kira-kira ada beberapa kejanggalan yang kami juga tangkap dari flight radar, Pak.
Boleh ditampilkan produser data dari flight radar.
Kalau kita lihat ini data flight radar 24, Pak, ini dari website resminya kami tangkap.
Saya bacakan sedikit VO-nya, Pak Agus.
Detik-detik pesawat saat lepas landas hingga dilaporkan hilang juga terekam di situs Flight Radar 24.
Pesawat terbang menunjukkan keanehan setelah lepas landas sekitar 1 menit pada pukul 6.21 pada ketinggian 350 feet dengan kecepatan 197 knot.
Saat itu pilot menaikkan ketinggian pesawatnya ke 1.500 feet dengan menambah kecepatan menjadi 222 knot.
Kecepatan pesawat ditambah lagi 245 knot pada ketinggian 1725 feet dan pukul 6.22 pesawat sudah berada di ketinggian 2050 feet.
Dengan kecepatan 265 knot. Beberapa saat kemudian ketinggian pesawat melorot jadi 147,5 feet pada kecepatan bertambah 327 knot.
Sampai pukul 6.24 ketinggian pesawat turun naik. Nih turun naik nih Pak. 1.615 feet dan 5.450 feet dengan kecepatan 289 hingga 320 knot.
Jadi dari 1.615 naik turun ke 5.400, Pak.
Kemudian pada pukul 6.29.
Pesawat turun lagi di ketinggian 4.800 feet.
Lalu pada pukul 6.31 pesawat kembali ke ketinggian 5.400 dengan kecepatan 324 knot.
Setelah itu ketiga melorot lagi ke 3.650 feet dengan kecepatan 345 knot hingga akhirnya pesawat itu lost contact.
Kejanggalan apa yang Anda tangkap, Pak Agus?
Baik, kalau kita lihat dari grafiknya ini selama dari ujung ke ujung itu berapa tuh?
Itu 13 menit ya.
Mestinya kalau 13 menit ini.
Ketinggian dari pesawat itu ada sekitar lebih dari 10.000 feet-nya.
Tapi ini kan pada waktu dia demand ke ketinggian tertentu, dia dalam waktu yang demikian lama dia tidak mencapai.
Jadi ini kalau kita melihat apa namanya naiknya pesawat di ketinggian tertentu ini tidak bisa tercapai.
Bahkan dia begitu mau naik turun lagi, naik turun lagi.
Nah, ini tentunya. Berarti ada.
Upaya untuk terus dinaikkan gitu.
Ya, dari sini kelihatan dia mau menaikkan, tapi dalam waktu yang sebegini panjang dia tidak bisa menaikkan pesawat pada level yang seharusnya sudah menuju heading, menuju ke tempat tujuan nih kalau 13 menit itu.
Kalau kita take off, kita tahu kan take off, climbing dan sebagainya, ini kan waktunya kan tidak panjang, hanya belasan menit, dan itu dia sudah mencapai ketinggian yang mendekati cruising.
Nah, dengan demikian maka ini ketinggian yang diinginkan tidak tercapai dalam waktu yang 13.
Dengan banyak fakta-fakta seperti ini, problem tekniskah Pak yang kemudian ini kita lagi-lagi masih nunggu hasil KNKT, tapi apakah kita bisa mencium aroma bahwa problem teknis yang menjadi apa ya penyebab, saya nggak mau simpulkan seperti itu, salah satu penyebab utama lah gitu Pak.
Ya, ini sepertinya.
Katakan seperti itu.
Kalau apa namanya yang dominan ya seperti ini, kalau dia minta request dalam waktu yang tertentu dia tidak bisa memenuhi apa yang di request tadi, tentunya dia bermasalah dengan technical.
Tapi kembali lagi kita tidak boleh berspekulasi.
Mari kita tunggu hasilnya yang di apa namanya dicarikan black box.
Itu dari black box itu voice recorder daripada pembicaraan pilot di dalam kabin ada.
Dari pilot ke menara kontrol juga ada, walaupun di menara kontrol sendiri itu sebetulnya ada rekaman.
Ya, rekaman itu sebetulnya sekarang bisa dilihat di Menara Kontrol.
Tapi lagi-lagi untuk kepentingan investigasi Pak ya.
Oke, sebelum kita lanjutkan, saya punya informasi dulu. Kementerian Perhubungan meminta Lion Air dan Garuda Indonesia untuk melakukan pemeriksaan khusus terhadap pesawat Boeing 737 MAX tipe 8 yang mereka miliki.
Permintaan tersebut disampaikan setelah insiden jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PK-LQP di perairan Karawang.
Yang merupakan jenis Boeing ini.
Ini foto serpihan pesawat di lokasi tempat jatuhnya pesawat.
Insiden kecelakaan pesawat Lion Air JT610 mendorong Kementerian Perhubungan meminta dua maskapai Indonesia, yaitu PT Garuda Indonesia dan PT Lion Mentari Airlines, untuk melakukan inspeksi terhadap pesawat mereka.
Max tipe 8 merupakan jenis pesawat Boeing terbaru yang jatuh di perairan Karawang.
Pada 29 Oktober lalu yang kini dioperasikan oleh kedua maskapai tersebut.
Di Indonesia, terdapat 10 unit pesawat Boeing 737 MAX 8.
Pesawat dimiliki oleh Lion Group dan satu unit dimiliki Garuda Indonesia.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyebut salah satu hal yang akan diklarifikasi adalah penyebab pilot Lion Air JT610 sempat meminta kembali ke bandara beberapa saat setelah lepas landas.
Pesawat sejenis karena ada 9 buah dan Direktur Kelayakan akan melakukan klarifikasi.
Klarifikasi ini akan kita lakukan secara detail, seksama, tanpa prajudas apa-apa, dan ini kita akan laporkan.
Jadi kalau ada kelainan-kelainan, kerusakan-kerusakan termasuk satu bulan belakangan kita akan catat.

Dari situs Boeing, Lion Air tercatat menjadi maskapai pemesan dan pembeli Boeing 737 MAX Series terbanyak di Indonesia.
Total pembelian 230 unit pesawat ini mencapai 21,7 miliar dolar Amerika Serikat atau setara dengan 325,5 triliun rupiah.
Penandatanganan pembelian itu juga disaksikan langsung oleh Presiden.
Amerika Serikat saat itu, Barack Obama pada 17 November 2011 di Bali.
The reliability, then second thing of the efficiency, and the third thing is because we generate good revenue.
Boeing 737 MAX didesain sebagai pesawat yang efisien bahan bakar, serta nyaman bagi penumpang dengan suasana kabin yang lebih senyap.
Bahan bakar 737 MAX juga diklaim lebih hemat 20% dibanding pesawat 737 Next Generation.
Jualan utama pesawat ini.
Efisien, nyaman, dan aman.
Safety ini jadi hal yang terakhir.
Tapi jadi di bold di mana-mana.
Melihat reaksi pemerintah seperti itu.
Kemudian kita lihat juga.
Sudah dicopot gitu, Pak.
Seperti ini dari pemerintah?
Atau sebagai regulator dan juga operatornya sendiri.
Begini, langkah daripada pemerintah.
Dari Kementerian Perhubungan.
Ini sudah tepat.
Karena dia merilis suatu surat.
Airline yang mengoperasikan.
Itu harus mengecek pesawat yang similar.
Tipikal dengan ini.
Semua pesawat Max.
Di Indonesia ada berapa Pak?
Indonesia ini kira-kira ada sekitar.
Jadi sekitar 11-an ya.
Belum terlalu banyak ya Pak Agus. Ya.
Ini dicek semua.
Apakah terjadi suatu
Daripada diskrepansi ini.
Manakala regularitas itu terjadi.
Tentunya mereka akan.
Regularity ini tidak ditemukan.
Hanya kasuistik terjadi pada pesawat yang bersangkutan.
Tentunya pesawat yang lain.
Harus diperiksa juga.
Manakala ada terjadi hal seperti itu.
Selama diperiksa berarti tidak boleh terbang ya Pak ya?
Pesawat jenis ini. Belum.
Kalau case-nya ini bukan tipikalnya yang sama.
Ini tidak perlu di suspend untuk semuanya.
Keharusan daripada regulator.
Memerintahkan kepada operator.
Untuk meneliti kembali.
Apakah pesawat pesawat tersebut.
Dari pesawat-pesawat yang tipikal.
Kalau tipikal dicurigai bahwa itu adalah.
Kekurang sempurnaan dari desain dan sebagainya.
Tetapi kalau hanya kasuistik.
Apakah karena itu karena.
Treatment perbaikan teknisnya.
maintenance nya dan sebagainya kan kita nggak tahu
Jadi langkah daripada government.
Dari Kementerian Perhubungan untuk.
Menerbitkan surat tersebut.
Untuk mengecek daripada.
Dengan apa yang ada di lapangan dicocokkan.
Pak, kalau kita masyarakat membaca.
Masyarakat awam membaca secara.
Garis besar saja, Pak.
Ada sebab akibat kan Pak ya.
Kemudian dari penyebab.
Dari peristiwa ini kemudian.
Akhirnya direktur teknik.
Pertanyaannya Pak, apakah memang
Ini secara tidak langsung.
Apakah masalah masalah teknis
Seperti yang tadi ditemukan.
Flight control dan lain-lain sebenarnya.
Itu dengan modul.
Dengan instrumen pengecekan.
Diantisipasi, bisa diidentifikasi.
Dan diantisipasi Pak Agus?
Terkait dengan direktur teknik.
Kami mempunyai regulasi.
Yang ada di.
Yang dipakai di Indonesia.
Ini setiap airline.
Itu boleh mengangkat.
Ini setelah mendapatkan.
Asesmen ataupun persetujuan.
Bisa Menteri Perhubungan, bisa Menteri Perhubungan.
Pemenangnya kepada Ditjen Perhubungan Udara.
Untuk membuat asesmen.
Terhadap calon direktur teknis tersebut.
Nah, dalam kondisi ini.
Kementerian melakukan assessment juga tuh Pak?
Karena ada persyaratan-persyaratan.
Bahwa direktur teknik itu adalah.
Personel yang pernah sekian lama.
Teknisi di bidang tersebut.
Dan ini ada.
Suatu toleransi daripada kekosongan.
Nah, kekosongan ini.
Tidak boleh melewati dari 7 hari.
Pencopotan direktur teknik ini.
Ini harus ada.
Diangkat direktur teknik yang baru.
Ini menurut peraturan yang
Peraturan jadi ini.
Ini memang masalah peraturan saja gitu Pak Agus ya.
Tapi kalau mengenai.
Itu melihat ini pesawat.
Ini pesawat canggih.
Kok bisa terjadi tragedi ini?
Kuat penyebabnya masalah teknis.
Airline Indonesia sudah siap?
Untuk bisa mengantisipasi.
Mengantisipasi hal hal terburuk ini, Pak?
Sebelum sampai ke situ.
Setiap ada teknologi baru.
Ya, setiap ada teknologi baru.
Termasuk yang di Indonesia ini.
Harus men-train ya.
Men-train baik itu teknisinya.
Baik itu pilotnya.
Ini disesuaikan dengan rating.
Pada pesawat tersebut.
Rating ini telah dia capai.
Kalau rating ini tidak dia capai.
Regulator tidak akan membolehkan mereka itu.
Mengemudikan pesawat tersebut.
Dan nggak mungkin kompromi untuk step-step itu, Pak ya?
Nggak mungkin logis.
Semuanya akan dicek.
Sesuai dengan performasi dia.
Permasalahan atau ceknya diterbitkan dari.
Bekerjasama dengan produsen daripada pesawat.
Mode-mode yang ada di dalam pesawat tersebut.
Pak Agus, yang terakhir sekali.
Ini pertanyaan untuk.
Anda sebagai insan penerbangan juga Pak.
Terjamin keamanan dan kenyamanannya dalam.
Dalam penerbangan gitu, Pak.
Dalam memakai jasa penerbangan.
kalau kita lihat kan sejak tahun dua ribu tujuh belas sampai tahun dua ribu delapan belas
Penghargaan yang cukup baik.
Terkait dengan safety atau keselamatan ini, Pak.
Punya dampak nggak, Pak?
Peristiwa fatal seperti ini punya dampak.
Terhadap industri penerbangan.
Terhadap image penerbangan kita di dunia internasional.
Seperti apa pandangan Anda, Pak?
Baik, seperti halnya yang.
Disampaikan tadi bahwa.
Memang kita selama.
Dan itulah yang menjadi apresiasi.
Indonesia mendapatkan penghargaan daripada.
EU pun juga menyusul di pertengahan 2018.
Ini semuanya memang sudah dicek.

Dan nggak mungkin pura-pura keluarin ini, Pak, ya?
Ya nggak mungkin itu international level dan segitu.
Pasti ada yang apa namanya komplain kalau ada sesuatu cheating dan sebagainya.
Nah, performansi ini.
Ini harus memang harus kita maintain.
Nah, apa namanya, regularity dan conformity ini harus kita jaga terus menerus dan terus menerus.
Manakala dia ada kelengahan sejenak saja.
Ini bisa akan menimbulkan potensi-potensi untuk kecelakaan dan sebagainya.
Tetap menjaga performansi yang dulunya pernah kita dapatkan.
Ke depannya lebih diperbaiki dan diperbaiki lagi.
Dan compliance terhadap regulasi tetap dijaga.
Ya, mudah-mudahan Anda juga sebagai ahlinya.
Orang juga terjun dalam bisnis penerbangan juga.
Untuk sama-sama menjaga gitu Pak.
Supaya kita tetap bisa berdiri dengan kepala tegak lah terkait dengan industri penerbangan kita.
terima kasih sekali lagi pak agus atas perbincangannya malam hari ini
Demikian Breaking News CNN Indonesia pada malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.
CNN Indonesia Breaking News.